Selamat siang para pengunjung setiap.
Hari ini kami akan memberikan penawaran khusus untuk pengunjung setia kami.
Terdapat beberapa diskon di beberapa outlet di mall kami.
Selamat berbelanja dan.
Mbak, mbak, mbak, mbak, tolongin saya, Mbak. Saya baru aja kecopetan, Mbak.
Lah, terus apa hubungannya sama saya, Mas ya?
Aduh mbak, mbak gak ngerti-ngerti juga.
Ini kan pusat informasi.
Sekarang coba Mbak umumin, siapa tahu pencopetnya ketangkep, Mbak.
Mas, ini memang pusat informasi, tapi.
Saya belum ada uang, Bu.
Terus kapan dong?
Insya Allah kalau ada saya kabarin, Bu.
Janji-janji terus ya, minjem gampang bayar susah.
Sekarang ada berapa?
Kapan lunasnya?
Nanti kalau ada saya kabarin, Bu.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya. Tanggal 30 udah harus ada duitnya.
Anak ibu yang cantik udah pulang.
Ibu, kira-kira ibu udah tidur.
Belum, pasti nungguin kamu dong.
Ibu udah buatin teh yuk.
Makasih ya, Bu.
Ibu tuh nungguin Kay pulang tiap malam.
Pasti capek kan?
Semoga pekerjaan kamu gak ganggu sekolah kamu ya.
Ibu tenang aja sama Kay.
Kay bakal jaga kepercayaan ibu.
Kan Kay kerja buat

ibu kei serah dulu ya
Ya.
Kamu ke mana aja sih?
Nggak diangkat-angkat.
Kamu gak lagi sama cowok lain kan?
Aku tuh baru balik ke rumah.
Kamu tuh kenapa sih selalu curiga?
Iya kan itu tandanya aku sayang sama kamu, Kay.

Akhir-akhir ini aku lihat kamu gak punya waktu buat aku.
Kamu terlalu sibuk.
Udah ya Gung ya, aku lagi gak mau mulai.
Ih, Agung tuh ya.
Gak ngerti deh.

Bu. Keisha tuh udah gak tahan lagi sama Agung.
Dia tuh udah posesif, curigaan, marah-marah.
Baunya tuh emosi, Bu.
Kamu gak boleh bicara seperti itu.
Agung tuh udah banyak jasanya sama keluarga kita.
Lagian kalian berdua kan udah sepakat kalau mau menikah secepatnya.

Keisha itu gak cinta sama Agung.

Kalau ibu rasa cinta itu akan datang dengan sendirinya.

Kay, ibu tuh gak tega lihat kamu kerja gini terus.
Setidaknya kalau kamu menikah dengan Agung.
Kamu tuh jadi tanggungannya Agung.

Tapi mau gimana pun juga,
Keisha bakal kerja keras.
Karena Keisha nggak mau hidup kita tuh tergantung sama orang lain.
Selamat siang para pengunjung.
Kami akan memberikan penawaran khusus untuk pengunjung setia kami.
Terdapat beberapa diskon di beberapa outlet di mall kami.
Aduh mbak, mbak gak ngerti-ngerti juga.
Ini kan pusat informasi.
Sekarang coba Mbak umumin, siapa tahu pencopetnya ketangkep, Mbak.
Mas, ini memang pusat informasi, tapi bukan pusat pengaduan copet. Ngerti nggak sih?
Aduh, Mbak, Mbak nggak ngerti-ngerti juga. Mana sini?
Enak aja, ini bukan milik punya nenek moyang lo.
Mbak, saya butuh banget dompetnya, Mbak.
Mas, ini bukan kantor polisi.
Selamat siang para pengunjung mall.
Saya pengunjung mall di sini.
Saya baru saja kecopetan di mall ini.
Bagi Anda yang melihat pria yang mencurigakan,
Menggunakan jaket kulit, berjenggot tebal dan bertopi biru dongker.
Tolong ditangkap dan dibawa ke informasi.
Pak, Pak, kayaknya itu deh Pak orangnya, Pak.
Hei! Ya, ada apa, Pak?
Lu bukan orang yang dimaksud speaker itu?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
oh pak kamu lihat
pak kamu lihat
Pak, bukan saya, Pak.
eh lo tuh nyembelin banget sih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
Keisha, ada apa tadi suara ribut-ribut di speaker?
Iya Pak, maaf Pak. Dia Pak yang ngambil mic saya Pak.
Ayo ikut. Ayo ikut.
Pak, Pak, saya udah dapat copet ya, Pak.
Tuh kan, apa gue bilang, gue tuh kecopetan.
Untung belum terlambat.
Mana tidak.
Bagus Mas tadi ngumumin di informasi.
Kalau enggak, nih copet bakal dapat mangsa lagi.
Pak Namun, Pak Namun, Pak Namun.
Bawa copetnya ke ruang security.
Ikut, ikut cepet.
Manajer mall di sini. Makasih udah bantuin kami.
Untung saya segera mengambil mic-nya, Pak.
Kalau enggak ya pegawai Bapak soalnya nggak bantu, Pak.
Ini nih pusat informasi, bukan pusat pengaduan copet.
Keisha, hormatin pengunjung.
Jelas-jelas kamu yang salah.
Sekarang kamu minta maaf sama dia.
Mbak, mbak, mbak.
Mbak ini salah tempat.
Ini tuh bukan biro jodoh.
Tapi tempat informasi.
Mas Boy, nanti kalau anak saya udah besar, mau ya jadi mantu saya?
Loh, emangnya anak ibu umur berapa?
Ini 5 tahun.
Lo tau kan, gue ini operator mall terganteng di dunia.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
Lo tuh cuma kerja di belakang mic.
Jangan lupa ya Mas Boy ya.
Wah, hebat kamu, Boy.
Karisma kamu bisa bikin cewek pada ngantri.
Bapak bisa aja.
Saya cuma melakukan pekerjaan saya aja, Pak.
Kamu pertahankan semangat kamu itu.
Kenapa kamu diem di situ?
Sekarang kamu ganti baju.
Saatnya kita bekerja.
Ya mari, Pak.
Anak SMA.
Udah deh, lupain permusuhan kita.
Kita tuh harus kompak, Kay.
Lo tuh mau ngapain lagi sih?
Gue cuma minta kita supaya kompak.
Kita itu gerbang mall, pusat informasi.
Kalau kita nggak ada chemistry-nya gimana dong?
Kenapa harus sok kompak?
Eh, gue tuh bukan sombong.
Tapi ya gue orangnya percaya diri.
Kita kan bagian informasi, kita harus percaya diri dong.
Gue gak suka sama orang yang bawel.
Ya, bagian informasi itu.
Orangnya harus bawel, kita harus pintar bicara.
Enggak, yang penting gue tuh kesel sama lo, Boy.
Baikan deh.
Kayak ada, Bu.
Kay kan sekolah.
Ini ada uang buat kebutuhan ibu sama Kay.
Terima kasih ya, Gung.
Kamu udah baik banget sama ibu sama Kay.
Ya udah, saya berangkat kerja dulu ya, Bu.
Hati-hati ya.